Heinz hadir di Indonesia meluncurkan 4 varian saus untuk pertama kalinya.
Tidak hanya saus tomatnya, Heinz juga menciptakan sederet varian sambal yang unik dan berbeda di pasaran.
Sejak 1869, Heinz selalu menghadirkan inovasi dengan berbagai varian saus ikonik.
Menjadi brand mendunia yang ada di lebih dari 200 negara, Heinz kini hadir di Indonesia dengan 4 varian saus.
Yakni saus tomat mendunia yang diproduksi secara clean formula, yaitu tanpa pengawet, tanpa penguat rasa, tanpa pewarna sintetik, dan tanpa pemanis buatan.
Beberapa varian sambal yang mereka miliki adalah Korean Gourmet Chili, Mexican Gourmet Chili, dan Indonesian Gourmet Chili.
Yang bercita rasa khas Indonesia dan khusus dibuat untuk pasar Indonesia.
One we will launch is the Heinz Indonesian Gourmet Chili, which is made from raw mangoes. So
That will give you spiciness and a fresh taste.
Very innovative in the category.
Heinz mentargetkan mereka para penikmat kuliner yang menjadikan makanan sebagai gaya hidup.
Termasuk kolaborasi dengan para pelaku kuliner yang terus berinovasi dan memiliki kesamaan visi.
The love for international food and also fusion.
Food, so a mix of maybe a bit of Indonesian.
And other cuisines.
Is really growing in Indonesia.

These food forward consumers are really interested in international.
Culinary trends, and we think that Heinz can really tap into that.
Identik dengan desain botol saus terbalik yang unik dan mudah dipencet.
Heinz berkomitmen terus menyajikan produk berkualitas tinggi.
Dan menjadi pendamping makanan bagi konsumen Indonesia.